Ya, informasi yang ini berkaitan mengenai Presiden Joko Widodo menerima sejumlah artis, pencipta lagu, dan musisi tanah air di Istana Negara.
Untuk memperingati Hari Musik Nasional 9 Maret.
Presiden berharap musik Indonesia mampu mendominasi musik tanah air.
Musisi lintas generasi hadir seperti Titik Puspa, Bimbo, Andre Hehanusa, Katon Bagaskara, Ita Purnamasari hingga artis muda Raisa.
Seperti kebiasaan presiden jika bertemu dengan masyarakat, begitupun ketika bertemu dengan para artis dan musisi.
Sejumlah pertanyaan dilontarkan oleh Presiden dengan imbalan sebuah sepeda.
Ini Bu Titi ini presiden disuruh-suruh. Menteri saja nggak ada yang berani nyuruh saya. Kita semua ingin, pemerintah ingin, saya juga ingin agar musik Indonesia, musik kita ini mendominasi semua tempat, semua ruang, semua kalangan yang ada di tanah air kita.
Bukan musik-musik dari barat, bukan musik-musik dari negara yang lain.
Inilah yang terus kita upayakan.
Agar betul-betul menjadi tuan rumah, mendominasi di negara sendiri Indonesia.